Enam badan usaha milik negara karya berhasil mencatatkan pertumbuhan pendapatan usaha secara signifikan sepanjang kuartal 1 2020.
BUMN itu yakni PT Hutama Karya, PT Waskita Karya, PT Wijaya Karya, PT Adikarya, PT Pembangunan Perumahan, dan PT Jasa Marga.
Menurut Ahmad Bambang, Deputi Bidang Usaha Konstruksi dan Sarana dan Prasarana Perhubungan Kementerian BUMN yang dikutip dari detik.com,
Kementerian BUMN akan mengawal agar perusahaan negara bisa menjalankan dan menyelesaikan sebaik mungkin amanat pembangunan infrastruktur yang diberikan.
Sekaligus menjaga agar kesehatan perusahaan tetap terjaga.
Kementerian BUMN terus mengikuti perkembangan keuangan perusahaan-perusahaan tersebut, termasuk mengawasi dan membantu menyelesaikan berbagai permasalahan yang ada.
Baik tagihan dana talangan maupun alternatif pendanaan.